Seperti orang mau pacaran, jadi sekarang ini waktunya penjajakan, pendekatan, dan berkomunikasi satu sama lain.
Apakah ada chemistry ataukah masing masing itu cocok?
Nah, kalau kita mundur sedikit beberapa hari lalu atau mungkin kemarin telah terjadi komunikasi politik.
Antara elit Partai Demokrat, Partai Amanat Nasional, dan PKB di Jakarta.
Apakah ini pertanda bakal ada poros baru di luar Jokowi dan Prabowo?
Untuk mengetahuinya kita sudah terhubung dengan Bang Hinca Panjaitan, Sekjen Partai Demokrat.
Yang kemarin sudah melakukan komunikasi politik dengan dua partai lainnya.
Selamat sore Bang Hinca.
Betul Bang, jadi pertemuan kemarin dengan PKB dan PAN itu bicara mengenai posibilitas adanya poros ketiga gitu.
Bang Hinca, bener nggak tuh Bang?
Benar bahwa kemarin kami bertiga, baik dari Demokrat, PKB,

Berjumpa dalam rangka ya ngopi bareng lah gitu, dan kami berbincang soal banyak hal.
Salah satunya tentu Pilpres, dan karena memang hari-hari ini ruang publik juga terisi dengan banyaknya diskusi tentang ini.
PKB, PAN, dan Partai Demokrat mempunyai frekuensi yang sama kami kemarin untuk mendiskusikan secara umum dulu di level kesekjenan.
Untuk bagaimana merespon dan mengantisipasi.
Pendaftaran calon presiden dan wakil presiden yang akan jatuh tempo 4 sampai 10 Agustus 2018 tahun ini.
Kebetulan ini kami bikin menjadi intens karena beberapa bulan yang lalu, tepatnya satu bulan yang lalu.
Kami baru selesai dengan verifikasi partai politik sebagai peserta pemilu.
Baik PKB, PAN, dan Partai Demokrat sudah selesai dan saatnya untuk bicara bagaimana ke depan untuk bersama-sama.
Dan poros ketiga atau poros tengah itu juga.
Menjadi menu utama perbincangan kami ketika ruang publik terisi ada Pak Jokowi, ada Pak Prabowo, tentu semuanya bisa.
Dan komunikasi ini penting sebagai sebuah keniscayaan partai politik.
Oke, buat Partai Demokrat sendiri seberapa penting sih Bang adanya poros ketiga dalam pilpres kali ini?
Ataukah memang ini menghadirkan pilihan saja baru buat masyarakat atau ada hal yang lebih substansi lagi gitu?
Dari sekedar pilihan yang lebih banyak gitu bagi para pemilih.
Ya, ini kalau ditanyakan begitu, ini soal yang sangat substantif ya.
Poros ketiga itu atau alternatif baru itu soal haus akan keadilan.
Kalau dia cuma satu, itu namanya haus akan kekuasaan.
Jadi dua hal yang berbeda.
Karena itu kami ingin mengisi tentang rasa haus berkeadilan ketimbang rasa haus berkekuasaan.
Nah, diskusi tentang
Poros ketiga atau jalan lain itu bagus karena memang demokrasi membutuhkan ruang yang banyak untuk pilihan kita.
Masyarakat juga menanti, saya mendapatkan reaksi dari masyarakat yang cukup banyak.
Bahwa memang harus kontestasi itu lebih banyak, lebih bagus begitu.
Sehingga pilihan masyarakat juga banyak.
Kemudian ya substansinya tentu kita harus bisa membandingkan, bisa melihat mana yang terbaik.
Nanti untuk ke depan.
Sementara tidak ada satu partai politik pun hasil pemilu 2014 yang lalu yang bisa memenuhi.
Koalisi menjadi keniscayaan.
Nah, untuk masuk ke koalisi tentu membutuhkan komunikasi.
Komunikasi harus dilakukan oleh dengan siapa saja.
Tidak hanya PKB, PAN, dan Demokrat.
Kepada partai-partai sahabat lain juga tentu bisa terbuka.
Dan kami akan lanjutkan pertemuan-pertemuan seperti ini.
Minggu depan misalnya dengan PAN tuan rumahnya.
Kemari Demokrat tuan rumahnya.
Dan setelah itu PKB dan barangkali partai-partai lain juga akan bisa bergabung. Gitu.
Pastikan Bang Hinca di level kesekjenan pasti akan terus melakukan komunikasi politik.
Sebagainya untuk membentuk atau mengomong atau membicarakan mengenai posibilitas koalisi.
Apa jualan utama Partai Demokrat dalam membentuk poros koalisi baru kali ini?
Apa tawarannya, apa daya tarik Partai Demokrat?
Sehingga orang-orang mau bergabung dengan Partai Demokrat.
Membentuk koalisi yang lebih menguntungkan.
Bang Hinca, jualan Anda apa?
Ada banyak sekali.
Pertama, partai ini punya catatan sejarah yang bagus.
Tahun dipercaya masyarakat memimpin.
Nah, yang kedua, kita juga punya catatan yang bagus ketika kita mencoba bicara.
Di dalam satu kontestasi yang melahirkan tokoh-tokoh baru.
Dan di Demokrat ada tokoh baru itu yang bisa menyebar sampai ke mana pun.
Dan berdialog dengan masyarakat.
Nah, yang berikutnya jangan lupakan bahwa Pak SBY sebagai ketua umum.
Dia mempunyai pengalaman yang syarat tentang berbangsa dan bernegara.
Sehingga memungkinkan Partai Demokrat ini menjadi sesuatu yang bisa kami tawarkan kepada masyarakat.
Kepada partai-partai sahabat untuk kita bersama-sama merancang lagi ke depan.
Untuk membuat Indonesia yang lebih berdaulat, lebih baik, lebih maju, lebih mendunia.
Ketika 10 tahun SBY memimpin pemerintahan ini,
Sempurna dia yang dalam bahasa orang di Medan sana datang tampak punggung, pulang.
Datang tampak muka, pulang tampak punggung, sempurna dia.
Dan itu pelajaran menjadi bagus untuk anak bangsa ini gitu.
Jadi banyak sekali yang bisa kami tawarkan dari Demokrat.
Apakah jualan utamanya nanti akan.
Akankah jualan utamanya Demokrat itu Agus Harimurti Yudhoyono pastinya gitu bang?
Atau ada jualan lain yang
Kemungkinan selain tadi yang abang katakan.
Apakah AHY ini akan jadi jualan utama yang kemudian akan ditawarkan?
Untuk partai partai lain untuk posibilitas koalisi gitu bang?
Ya, semua partai pasti menyiapkan calon pemimpinnya, termasuk juga Partai Demokrat.
Namun demikian sampai hari-hari ini kami belum bicara pada orang.
Kami bicara pada visi yang sama waktu kami bicara dengan PAN dan PKB.
Kebetulan dalam satu hari besok.
Kami akan melakukan rapat pimpinan nasional Partai Demokrat 2018.
Yang menghimpun puluhan ribu kader kami dari seluruh Indonesia.
Membicarakan ini dan mengundang juga Presiden Jokowi hadir.
Untuk memberikan sambutan dan arahannya.
Nah, semuanya sangat mungkin terjadi dan kami ingin menyampaikan kepada masyarakat.
Bahwa partai ini terus melakukan pendidikan politik dan regenerasi.
Untuk menyiapkan pemimpin pemimpinnya yang bisa diterima masyarakat.
Terutama di sektor kalangan milenial, kalangan masyarakat bawah.
Dan masyarakat-masyarakat lain yang
Menginginkan atau memerlukan harapan baru.
Visi baru, semangat baru untuk Indonesia kita bersama ini.
Maksudnya Mas Agus gitu ya Bang berarti ya?
Yang akan kemudian dijual oleh Partai Demokrat gitu lah ya.
Untuk menghadapi situasi terbaru demografi politik.
Mas Agus itu selain ketua Kogasma,
Juga dia berkeliling ke Nusantara untuk menjumpai masyarakat dan berbicara.
Dan tentu nama Mas Agus Harimurti Yudhoyono juga adalah nama yang
Sekarang menurut lembaga-lembaga survei.
Mendapatkan peringkat-peringkat tertinggi dan teratas.
Baik di calon wakil presiden termasuk di calon presiden.
Sehingga lembaga-lembaga survei ini bisa menjadi cermin kita.
Untuk membaca tokoh-tokoh mana yang muncul dan diterima oleh masyarakat.
Paling tidak itu menjadi penanda dalam demokrasi modern kita.
Bang Hinca, kalau kita dengarkan dalam 1 atau 2 minggu terakhir ini kan.
Banyak sekali isu-isu yang beredar bahwa.
Ataupun PKS juga sudah mengakui.
Telah diajak berkomunikasi politik oleh Istana Kepresidenan.
Untuk bisa bergabung dalam koalisi Jokowi.
Partai Demokrat juga ada komunikasi seperti itu nggak, Bang?
Diajak juga nggak oleh Presiden Jokowi untuk
Apa namanya, bergabung mendukung koalisi Jokowi.
Dan juga apakah pertemuan Mas Agus dengan presiden kemarin juga.
Menandakan bahwa kayaknya hubungannya semakin dekat nih.
Mengarah ke koalisi mendukung Jokowi gitu, Bang.
Komunikasi politik yang dibangun para elit-elit Partai Demokrat.
Berlangsung atau terjadi dengan siapa saja.
Termasuk dengan Presiden Jokowi.
Dan karena itu juga timnya Presiden Jokowi juga.
Berkomunikasi dengan kami itu normal saja.
Dan komunikasi itu terus berlanjut.
Termasuk misalnya komunikasi ketika Mas AHY terakhir kemarin.
Mengantarkan undangan kepada Presiden Jokowi.
Untuk menghadiri Rapimnas yang akan kami laksanakan besok.
Tentu perbincangan di situ.
Mereka berbincang banyak hal tentang bangsa dan negara.
Tawaran yang juga disampaikan.
Ini bukan sekedar tawaran untuk seperti orang jual pakaian di pasar.
Tapi ini tawaran berbangsa dan bernegara.
Itu yang mau kita bangun bersama.
Bagaimana visi kita bersama.
Tentang Indonesia yang lebih maju lagi ke depan.
Itu poinnya di situ. Baik.
Yang terakhir sekali Bang Hinca untuk Anda.
Satu dua hari ini publik, terutama media konvensional itu.
Diwarnai oleh adanya argumentasi atau opini.
Bahwa partai-partai berbasiskan Islam.
Akan membuat poros tengah baru nih.
Poros Islam baru.
Untuk menandingi poros dua poros yang sudah ada.
Partai Demokrat melihatnya seperti apa tuh bang?
Ya, ini sebenarnya keniscayaan saja.
Kita punya partai politik yang banyak.
Tentu berkomunikasi satu dengan lainnya.
Untuk berjumpa lalu berdialog.
Sesuatu yang sangat bisa diterima akal.
Dan memang harus begitu.
Karena waktunya tinggal pendek sekali.
Sekarang bulan Maret, tanggal.
Akan jatuh tempo Agustus 4 sampai 10.
Jadi waktu kita singkat sekali.
Oleh karena itu semua partai politik.
Pasti duduk sama, termasuk Demokrat.
Kepada semua partai itu.
Kita akan berkomunikasi dan berdialog.
Untuk membaca dan merasakan visi yang sama ke depan gitu.
Oke, jadi komunikasi politik itu bebas-bebas saja.
Kita akan lihat bagaimana nanti ujungnya.
Karena pilpres atau pencalonan sendiri.
Masih akan dalam beberapa bulan.
Dan tidak dalam waktu yang lama lagi ya Bang Hinca.
Terima kasih Bang Hinca Panjaitan.
Telah bergabung bersama kami.
Bagaimana hasil dari Rapimnas Partai Demokrat.
Yang akan digelar pada Sabtu dan Minggu ini.
Apakah akan ada nama calon presiden?
Dari Partai Demokrat.
Atau ada kejutan lain?
Kita akan nantikan kejutannya.
Terima kasih Bang Hinca Panjaitan.
Yang bergabung bersama kami.
Dari Sentul, Jawa Barat.